Pada 9 April nanti, TNI Angkatan Udara akan merayakan hari ulang tahun yang ke-75.
Acara tersebut dibuka untuk umum sejak Sabtu ini.
Yang sekaligus melangsungkan gladi bersih upacara dan defile sejak pukul 8 pagi.
Masyarakat diajak berpartisipasi.
Mulai ikut serta dalam lomba fotografi hingga pesta rakyat selama 3 hari mendatang. Perayaan Hari Jadi TNI Angkatan

Sebagai perayaannya kita mulai dari hari ini tanggal 7, yaitu kami melaksanakan yang disebut atau kita namakan Pesta Rakyat. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Mutia, selamat siang.
Sepertinya tahun ini ada yang berbeda ya dengan tahun sebelumnya, tidak ada atraksi udara.
Dan kenapa ini tidak ada atraksi udara pada tahun ini, Mutia?
Baik, selamat siang Fani. Betul di Danlanud Halim Perdana Kusuma. Tadi selain konferensi pers, memang di sini diadakan gladi bersih pula. Ini rangkaian selama 3 hari, Fani, untuk perayaan Hari Ulang Tahun TNI Angkatan Udara yang ke-72 dari tanggal 7 sampai tanggal 9 April nanti, di perayaan puncaknya pada tanggal 9 April. Jika Anda bertanya perihal mengapa tahun ini berbeda
Menjabarkan memang alasan-alasan, salah satunya adalah memang tahun ini difokuskan kepada pendekatan diri dari TNI Angkatan Udara kepada masyarakat.
Ini dilihat dari agenda-agenda atau badan-badan acaranya dalam 3 hari ke depan.
Ini lebih kepada keterlibatan terhadap masyarakat dan juga pengenalan diri seperti alutsista dan juga SDM-SDM yang terkandung dalam TNI Angkatan Udara kepada masyarakat.
Kita tahu bahwa tahun-tahun sebelumnya misalnya ada pertempuran udara atau dogfight begitu.
Lalu juga ada berbagai macam pertunjukan alutsista yang melibatkan tentunya ruang tempur dari TNI Angkatan Udara.
Nah, tahun ini berbeda dengan adanya static show, yaitu pameran alutsista.
Jadi kita nanti untuk masyarakat umum ini selama 3 hari ke depan kami juga mengajak Anda bisa langsung melihat misalnya ada pesawat-pesawat Sukhoi ataupun F.
16 pesawat-pesawat yang kemudian dipertontonkan begitu untuk masyarakat umum, didampingi pula dengan teknisinya.
Sehingga masyarakat yang datang ke
Danlanud Halim Perdana Kusuma bisa langsung bertanya-tanya lebih lanjut mengenai alutsista apa saja yang ada dalam TNI Angkatan Udara.
Berbeda tadi seperti yang saya jabarkan, pertama adalah memang fokus utamanya adalah untuk pendekatan diri kepada masyarakat.
Dan juga personel-personel yang diturunkan pun juga ini ada 2.400 personel kemungkinan dalam 3 hari ke depan ini.
Karena memang badan-badan acaranya sendiri juga karena engaging atau
Mendekatkan diri kepada masyarakat sehingga badan-badan acaranya seperti parade defile, upacara yang bisa dilihat oleh masyarakat.
Dan pesta rakyat ini yang paling utama, Fani.
Pesta rakyat yang bisa diikuti oleh masyarakat selama 3 hari ke depan.
Ada bazar makanan dan juga pameran dan sebagainya yang bisa diikuti oleh masyarakat. Selama
Memang ini yang menjadi fokus utama begitu dari Kasau Marsikal Yuyu Sutisna yang memang baru dilantik Januari kemarin.
Memang mengatakan ini adalah fokus utamanya untuk mendekatkan diri.
Kepada masyarakat.
Fani, bisa saya jabarkan pula dalam 3 hari ke depan ini.
Hari ini adalah gladi bersih, besok pesta rakyat juga masih akan digelar.
Bekerjasama juga dengan stasiun TV swasta di Indonesia.
Kemudian di tanggal 9 April hari puncaknya ini secara runut, secara general.
Gambaran acaranya adalah pertama tentunya adalah upacara pembukaan yang nantinya dihadiri oleh Panglima TNI.
Kemudian dijadwalkan pula, direncanakan pula Presiden Joko Widodo juga hadir dalam perayaan hari ulang tahun.
TNI Angkatan Udara yang ke-72 ini.
Kemudian setelah itu ada parade defile yang bisa diikuti oleh masyarakat dan juga ada siswa sekolah dan juga perkumpulan dari PGRI yang juga tadi ikut dalam gladi bersih.
Sehingga nanti juga dijadwalkan ikut pada hari H.
Kemudian Pesta Rakyat masih akan terus digelar dan pameran static show.
Selain itu juga ada satu aksi udara yang memang ini sedikit berbeda begitu ya.
Dari tahun lalu yang biasanya banyak aksi pertempuran udara dan juga aksi akrobatik di udara.
Nah, tahun ini dijadwalkan hanya pesawat Jupiter saja yang nanti akan melaksanakan terbang flypass begitu di hari H.
Kita masih akan menunggu kapan nanti gladi bersih untuk Jupiter sendiri dilaksanakan.
Namun untuk hari ini memang dijadwalkan untuk upacaranya terlebih dahulu, Fadi.
Oke, baik. Sepertinya akan ramai ya nanti di hari Senin. Lalu
Apakah nanti akan ada pembatalan penerbangan di hari ulang tahun TNI AU yang kebetulan jatuh pada hari Senin 9 April lusa, Mutia?
Baik Fani, dari penjabaran saya saja tentang memang aksi akrobatik udara dan juga aksi pertempuran udara begitu ya memang sudah jauh berkurang daripada tahun-tahun sebelumnya.
Ini oleh Marsekal Yuyusutis.
Memang untuk penerbangan komersil yang memang berdekatan pula dengan Bandara Komersil Halim Perdana Kusuma.
Ini memang sampai saat ini tidak ada penjadwalan pembatalan.
Penerbangan komersil begitu, Fani, sehingga masyarakat pun bukan cuma bisa menyaksikan langsung aksi-aksi ataupun juga perayaan hari ulang tahun TNI Angkatan Udara saja.
Namun penerbangan komersial pun juga tidak ada pembatalan penerbangan begitu.
Sehingga dipastikan aktivitas Bandara Halim Perdana Kusuma masih akan berjalan dengan lancar.
Dan sedikit Fani, informasi yang diberikan pula oleh Marsekal Yuyu dalam konferensi pers.
Tadi memang untuk perayaan hari ulang tahun dengan bersamaan dengan momentum perayaan hari ulang tahun TNI Angkatan Udara ini, memang ada beberapa faktor yang dikedepankan.
Salah satunya adalah faktor tentunya pengadaan alutsista dan juga sumber daya manusia yang juga turut dikembangkan dan ditingkatkan pula kualitasnya.
Alutsista-alutsista seperti pengadaan-pengadaan pesawat, ada phase out atau dipensiunkan atau upgrade.
Juga untuk pesawat-pesawat yang bisa diperbaharui.
Dan yang ketiga adalah pengadaan.
Saat ini lebih terfokus kepada pengadaan.
Begitu Fani. Misalnya ada Hercules tipe J tahap pertama ada 5 buah, lalu helikopter yang sedang proses menambah 6 pesawat.
Kemudian ada pesawat kasa, 9 pesawat, dan pesawat-pesawat lain seperti pesawat tanpa awak, pesawat amfibius, dan juga pesawat rudal yang nantinya secara lebih lanjut akan dijabarkan.
Sistem-sistem alutsista itulah yang nantinya akan menjadi fokus ditambahkan dalam momentum hari ulang tahun TNI Angkatan Udara ini.
Jadi bukan cuma perayaan saja, Fani, namun juga dari sistem alutsistanya mendekatkan diri kepada masyarakat sehingga lengkap nantinya TNI di umurnya yang ke-72 bisa menjadi garda terdepan begitu dalam pertahanan dan kedaulatan tentunya di NKRI.
Baik, tentunya kita nantikan seperti apa nanti jalannya upacara peringatan ulang tahun TNI ke-72 pada hari Senin.
Terima kasih Mutia Wiro Sastro yang melaporkan langsung dari kawasan Halim Perdana Kusuma, Jakarta.